Ratusan orang yang geram terhadap pelaku penculikan dan pembunuhan bocah 11 tahun.
Langsung mendatangi salah satu rumah tersangka.
Di Jalan Batuwaraya, Kecamatan Panakukang, Kota Makassar, Selasa sore.
Massa yang diduga dari pihak pengantar jenazah korban.
Melampiaskan amarah dengan membongkar dan melempari rumah.
Dengan menggunakan batu.
Aparat gabungan Polrestabes Makassar dan Polsek Panakkukang.
Sempat kesulitan mengadang massa.
Namun setelah ditenangkan, massa pun membubarkan diri.
Ini bukan kerusuhan, hanya ini kan tadi baru selesai.
Ini mungkin dari pihak yang mengantar dari pemakaman, mengantar jenazah kemari.
Untuk melakukan melampiaskan.
Dia punya kekecewaan ya ini.
Sebelum insiden perusakan rumah tersangka,
Sejumlah kerabat dan keluarga korban menghadiri pemakaman.
Mendiang Sadewa, bocah berusia 11 tahun.
Di tempat pemakaman khusus Paropo, Kota Makassar, Selasa sore.
Jenazah korban sebelumnya sudah diotopsi.
Di Bidokes Polda Sulawesi Selatan.
Keluarga korban meminta kepada polisi.
Untuk menangani kasus ini secara adil.
Dan berharap kedua pelaku diganjar hukuman seberat-beratnya.
Pasti Lanjut, iya, Pak, toh.
Istilahnya hukum harus juga setimpal lah. Tapi hukumannya ya kalau bisa setimpal.
Selasa siang, tim Inafis Polrestabes Makassar.
Melakukan pemeriksaan di rumah tersangka AD.
Di Jalan Batua, Kota Makassar.
Yang diduga menjadi lokasi pembunuhan SD.
Bocah laki-laki berusia 11 tahun.
Korban dibunuh oleh tersangka AD 17 tahun.
Dan FI 14 tahun.
Tetapi polisi tidak membawa kedua tersangka.
Ke lokasi kejadian.
Polisi melakukan panggilan video.
Dengan kedua tersangka.

Polisi lantas memusatkan pemeriksaan.
Di ruang tamu dan kamar mandi.
Polisi bahkan menemukan selebaran.
Berisi foto korban yang disebar oleh keluarga.
Usai memeriksa rumah tersangka,
Polisi membawa kursi dan tas hitam.
Sebagai barang bukti.
Sebelum membunuh korban,
Tersangka terekam CCTV menculik korban.
Ketika ia sedang bermain di halaman minimarket.
Jalan Batuwaraya pada Minggu sore.
Polisi yang menerima laporan.
Keluarga korban meringkus AD pada Senin siang.
Sedangkan FI ditangkap.
Di rumahnya di kawasan Kecamatan Manggala,
Pada Selasa dini hari.
Kedua tersangka mengaku mayat korban.
Dibuang ke Waduk Nipa Nipa Moncongloe.
Kabupaten Maros pada Minggu malam.
Polisi menemukan mayat korban.
Dalam kondisi terbungkus karung.
Dan kaki terikat.
Dalam rilisnya pada Selasa,
Kapolrestabes Makassar menyatakan.
Kedua tersangka mengaku nekat menculik korban.
Setelah melihat iklan di media sosial.
Perihal penjualan organ tubuh manusia.
Tentang jual beli organ tubuh.
Tersangka ingin menjadi kaya.
Tersangka ingin memiliki harta.
Sehingga muncullah niat ya.
Tersangka melakukan pembunuhan.
Anak yang dibunuh ini.
Akan dia jual.
Kedua tersangka ditahan di
Dan terancam hukuman penjara seumur hidup.
Polisi berencana memeriksa.
Kondisi kejiwaan para tersangka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.